Kita hadirkan dulu cuplikan-cuplikan pembacaan atau pemaparan visi misi dari para calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Jawa Barat hari ini butuh keadilan dan pemerataan pembangunan dan rasa kebahagiaan.
Pasangan Rindu hadir sebagai solusi 5 tahun ke depan.
Visi kami jelas, Jabar juara lahir dan batin.
Artinya semangatnya tidak hanya membangun infrastruktur fisik, tapi juga membangun moral, agama, dan kebudayaan.
Kami juga berharap dengan semangat yang mantap ini kita bisa membawa Jawa Barat sebagai masyarakat yang paling hebat, masyarakat terbaik di Indonesia.
Kuntum khair ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
Menjadikan Jawa Barat sebagai masyarakat terbaik.
Yang mengedepankan kebenaran dan menjauhi dari kemungkaran.
Dengan cara menggunakan ilmunya para ulama, adilnya para pemimpin, dermawannya orang-orang kaya, dan doa-doa malam dari kaum duafa.
Kami bersemangat menjadikan warga Jawa Barat bertakwa, warga Jawa Barat yang penuh dengan kebudayaan yang baik, silih asah asih asuh, infrastruktur yang mantap, dan pemerintahan yang melayani dan berintegritas.
Gaya yang penuh inovasi, 1000 masalah, 1000 inovasi.
Dengan gaya kepemimpinan kami yang turun tangan, bukan lepas tangan atau tunjuk tangan.
Kepemimpinan yang menggerakkan, bukan kepemimpinan yang memerintahkan.
Kami membawa kereta bernama Jabar Juara Lahir Batin, tidak boleh ada yang ketinggalan kereta, semua ikut maju bersama pasangan rindu.
Tahu bulat digoreng dadakan, harganya 500-an.
jika jawa barat ingin menjadikan warga jawa barat kita harus menjadikan warga jawa barat yang penuh dengan kebudayaan yang mantap dan berintegritas

Kami tidak akan berbicara soal misi dan visi, kami akan berbicara soal 7 program unggulan kami, Hasanah.
Nu kahiji, rakyat Jawa Barat kudu boga pagawean.
Saya akan pangkas setengah dari pengangguran itu.
Yang kedua, rakyat Jawa Barat kudu seubeuh.
Punya akses kepada.
Nu katilu kudu boga imah anu rempeg.
Kami sodorkan program DP hanya 1%.
Nu kaopat, barudak sarakola kudu gratis.
Plus gratis perawatan kesehatan untuk seluruh rakyat Jawa Barat.
Dan kemudian yang keenam, kami akan melakukan pembangunan dan penataan di bidang.
Turkamling, infrastruktur, keamanan, dan lingkungan.
Dan yang terakhir, mohon dibantu kami pengawasan oleh seluruh rakyat Jawa Barat.
Agar kami tetap amanah dan tidak korup dengan program yang namanya molotot.com.
Selanjutnya, saya akan menitik beratkan pada Turkamling.
Infrastruktur, keamanan, dan lingkungan.
Karena Jawa Barat ini penyangga ibu kota.
Sehingga dan juga paling pluralis.
Kalau Jawa Barat aman, ibu kota aman.
Ibu kota aman, Indonesia aman.
Di sini diperlukan dua pimpinan yang mampu memanage tentang keamanan di Jawa Barat.
Ini Jawa Barat maju di bidang industri.
Terutama industri kreatifnya.
Sumber daya manusianya cukup handal, budayanya cukup tinggi.
Kita mulai dari keinginan.
Kita membuat Jawa Barat menjadi yang termaju.
Tentunya dengan dasar-dasar yang paten daripada masyarakat Jawa Barat adalah ketakwaan.
Dalam ketakwaan ini, saudara-saudara sekalian, kita akan memuliakan agama.
Semua agama kita muliakan.
Agar kita di Jawa Barat semua akhlaknya terjaga.
Perilaku-perilaku yang koruptif akan terjaga.
Selanjutnya tentu dari situ kita amankan Jawa Barat.
Jangan sampai ada ulama dihantam.
Ini adalah suatu suasana yang betul-betul merisaukan masyarakat.
Kalau aman semua, takwa, kita akan membangun kesejahteraan dengan menumbuhkan perekonomian.
Untuk itu kami punya tiga program.
Pak Saihu akan menyampaikan tiga program itu.
Ya, jadi program yang akan kami bangun adalah bagaimana kita ingin memajukan Jawa Barat ini melalui Jabar terkoneksi se-Jawa Barat.
Sehingga setiap desa punya akses terhadap
Dari situlah insya Allah generasi-generasi milenial akan mampu mengakses dan di sini akan mampu kemudian memproduk berbagai produk-produk kreatif mereka.
Yang kedua, kami juga ingin bagaimana pesantren-pesantren, masyarakat, UMKM, petani dan nelayan juga berdaya.
Sehingga kami akan mensupport pembangunan di sektor pertanian, pesantren, dan perikanan.
Jadi pemerintahan Provinsi Jawa Barat tahun 2018-2023 adalah etape terakhir dari sebuah rencana pembangunan jangka panjang daerah Provinsi Jawa Barat 2015.
Karena itu kami akan menuntaskan semuanya.
Dan itulah visi kami, terwujudnya Jawa Barat.
Yang adil, sejahtera, dan berkarakter.
Untuk menuju kepada visi itu ada 5 misi besar.
Yang pertama adalah mewujudkan tata pemerintahan yang baik dan bersih melalui reformasi birokrasi.
Semua tidak akan berjalan tanpa ada reformasi birokrasi yang tepat.
Yang kedua, mewujudkan sumber daya manusia yang berkualitas.
Tapi juga produktif, unggul, dan berkarakter.
Sebab kita tidak akan bisa menghindari persaingan global sumber daya manusia.
Yang ketiga, bagaimana mewujudkan tata kelola ruang, infrastruktur, lingkungan hidup, dan juga sumber daya alam yang berkelanjutan dan berkeadilan.
Kemudian yang keempat adalah bagaimana mengembangkan potensi dan daya saing daerah.
Melalui peningkatan iklim investasi, pertumbuhan ekonomi yang berkeadilan dan juga berkelanjutan.
Dan yang kelima, bagaimana menata kehidupan sosial masyarakat Jawa Barat yang berbudaya, demokratis, dan mandiri.